Hampir 7 bulan pandemi COVID-19 membelenggu dunia.
Seiring dengan perkembangan informasi,
Rasa cemas dan khawatir kerap menghampiri banyak orang.
Namun, tidak semua orang mampu menangani perasaan tersebut.
Badrul salah satunya.
Karena saya banyak baca-baca, banyak dengar-dengar gitu kan.
Apa diagnos apa bukan sih?
Kalau orang bilang gejalanya, apa gejalanya corona?
Saya merasa gejala itu ada di diri saya.
Diare sama migrain, kepala tuh nyeri lesu.
Nggak ada gairah, makin wah cemasnya makin parah lah.
Kita berpikiran aku corona nih.
Aku bilang sama mama, "Mama, aku mau di."
Gue mau di rapid gitu-gitu kan, mau diisolasi lah.
Saya udah bilang tuh sama keluarga.
Akhirnya saya berobat ke dokter umum.
Dokter umumnya ngecek lah segala pengecekan dengan.
saya nggak ngerti juga kedokteran ya mbak
Di rapid juga non reaktif gitu kan.
Merasakan gejala sakit,
Namun secara fisik sehat-sehat saja.
Jadi sebenarnya apa yang dirasakan oleh Badrul?
Jadi orang yang mengalami gejala psikosomatik
Sebenarnya secara fisiknya itu tidak ada keluhan.
yang berkaitan dengan gejalanya tersebut.
Ya, tidak ada dasar organiknya.
Tetapi dia merasakan itu.
Nah, itu biasanya disebabkan karena faktor psikologis.
Dari kondisi orang tersebut, seperti itu.
Di dalam ilmu kedokteran psikosomatik medis ya.
Kita mengenal bahwa gejala-gejala itu.
Dikaitkan karena adanya sistem saraf otonom.
di dalam tubuh yang bekerja terlalu berlebihan.
Akibat stres yang berkepanjangan, biasanya demikian.
Stres yang berkepanjangan inilah yang membuat seseorang
Dapat merasakan sakit secara fisik.
Mulai dari sakit kepala, jantung berdebar, hingga sesak nafas.
Maka tak heran orang yang cemas terjangkit virus corona.
Akan merasakan gangguan yang sama.
Nggak segampang yang kita kira.
Kadang-kadang psikosomatik itu bukan cuma
Oh, lu jangan pikir macam-macam, positive thinking aja.
Kita merasa kayak.
Aduh, aku udah cemas nih, duh gimana ya besok ya?
Itu aja sudah mulai respon.
Untuk otak itu mulai merespon negatif terhadap keadaan itu.
Dan dia akhirnya bereaksi.
Nah, ini sistem saraf otonom ini memang luar biasa ya.
Kita perlu latih makanya.
Makanya nggak heran disarankan untuk misalnya.
Melakukan meditasi, relaksasi, latihan pernapasan ya.
Kenapa? Karena kalau menarik napas panjang,
Itu amigdala kita agak menurun aktivitasnya.
Makanya disuruh latihan pernapasan panjang.
Kan ada tuh 76, 87 ya di apps ya.
Suka ada kayak gitu.
Kenapa buat apa sih dok itu?
Amigdala kita tuh lebih menurun gitu.
Beberapa cara dapat Anda lakukan.
Untuk menghindari stres dan cemas berlebih.
Di antaranya melakukan olahraga, meditasi,
Makan makanan sehat dan bergizi.
Serta tidur yang cukup.
Jangan lupa pula untuk mentaati protokol kesehatan.
Dengan mengenakan masker.
Sering mencuci tangan, dan menjaga jarak.
Menurut psikiater Dr. Andri
Sebenarnya cara membedakan antara gejala penyakit
Yang sebenarnya dan juga psikosomatik.
Kalau Anda merasakan demam, ceklah suhu tubuh Anda.
Kalau Anda merasakan sesak nafas,
Anda bisa melakukan latihan pernapasan.
Dengan menarik nafas dalam-dalam.
Nah, jika gejala masih terasa, konsultasikanlah ke dokter.
Kalau Anda ragu ataupun khawatir terpapar virus corona,
Anda bisa melakukan rapid ataupun swab test.
Nah, kalau dokter menyatakan Anda sehat-sehat saja,
Anda disarankan untuk berkonsultasi ke psikiater.
Untuk mengetahui apa yang Anda alami ini.
Ingatlah, dalam jiwa yang sehat,
Akan terbentuk pula raga yang sehat.
Mumtazah Chatraningrat, Indra Hadi, Jakarta.